di pulau jawa taman nasional baluran ibarat rumah bagi lima ratus sebelas jenis flora dan enam puluh sembilan jenis fauna yang dilindungi

Kawah Ijen adalah ladang rupiah bagi ratusan penambang belerang.
Kawah yang menganga, sapuan asap sulfur pekat mengepung para pekerja.
Di balik selimut asap belerang, koresponden kami memotret lebih dekat kehidupan dalam pesona gunung yang memiliki danau asam terbesar di dunia ini.
Ini trolinya saya tadi lihat nggak cuma dibuat ngangkut belerang ya.
Tapi kalau misalnya turis.
Ikut ya boleh.
Boleh. Tarifnya berapa?
Kalau di sini.
Kalau di sini 200 itu dari atas ke bawah.
Atas sampai itu parkir.
Oh gitu. Itu, ya. Jadi lumayan ya Pak. Jadi kalau ada turis nggak usah cari belerang gitu.
Nggak usah udah.
udah dapet langsung dua ratus
Jadi memang kenapa salah satunya warga di sekitar Kawah Ijen ini memang cukup lama menekuni pekerjaan sebagai penambang.
Ini salah satunya emang cukup instan. Jadi.
Ya Pak ya.
Ijen menorehkan banyak cerita tentang ketangguhan dan kerja keras.
Di timur Indonesia, menyibak bentang alam di ujung Nusa Tenggara.
Bukan hanya lanskap alam bawah laut yang menawan.
Alor juga menyimpan sejarah besar dan warisan nenek moyang yang terpendam.
Perjalanan kami menyusuri keberagaman tradisi Alor di kampung adat Takpala.
Disambut tarian cakalele para pejuang suku Abui.
Suku Abui dipercaya sebagai pendiri kerajaan tertua di Alor.
Di sini kami dituntun untuk ikut menari lego-lego.
Lego-lego dilakukan untuk menyambut pasukan yang pulang berperang.
Selain itu juga sebagai penghormatan kepada

Perayaan sebuah keberhasilan, adat pesta pernikahan, hingga bersyukur akan hasil panen.
Sejarah berganti rupa.
Namun jejak langkah bahagia menjelajah Indonesia kan terus hingga ke batas cahaya.
Tim CNN Indonesia.
Kami memiliki link ataupun jaringan dengan CNN International.
Sering ataupun juga bahkan hampir setiap hari memberikan kontribusi ke layar CNN Indonesia.
Tapi kami juga mengirimkan koresponden-koresponden terbaik kami untuk mendatangi tempat-tempat penting di seluruh dunia dalam momentum-momentum krusial.
Indra, Anda menjadi saksi sejarah luar biasa negara terbesar di dunia.
Bisa Anda update dari New York.
Pertarungan dua kandidat dalam pemilihan presiden Amerika Serikat adalah panggung politik paling dicermati dunia tahun ini.
Mengusung semangat CNN Go There.
Sejak awal November 2016, dua koresponden CNN Indonesia, Indra Maulana dan Hendrawan Setiawan, turut menjadi saksi pesta demokrasi 4 tahunan di negeri Paman Sam.
Lewat laporan langsung dari Amerika, perkembangan terbaru dari jagat Pilpres yang akhirnya dimenangi unggulan Republikan Donald Trump itu disampaikan untuk Anda, pemirsa CNN Indonesia.
Mereka tadi pagi juga sudah melakukan pemungutan suara.
Ya, mereka melakukan pemungutan suara.
New York, Amerika Serikat.
Pada saat ini saya sedang berada di tengah-tengah kantor CNN Turk di Istanbul, Turki, yang menjadi salah satu saksi sejarah terjadinya aksi percobaan kudeta militer pada tanggal 15 Juli.
Selain Amerika Serikat, Turki juga jadi salah satu tujuan tim CNN Indonesia Go There.
Tak hanya karena ikatan sebagai sesama afiliasi CNN Internasional, CNN Go There Turkey bersama koresponden Olivia Marzuki juga menelisik kembali catatan sejarah penting hanya beberapa bulan setelah percobaan kudeta yang gagal di Juli 2000.
CNN Korea Turki juga mengajak pemirsa setia CNN Indonesia menjelajah sudut-sudut terbaik negeri di batas Asia dan Eropa ini.
Sebagai salah satu negara di Eropa yang memiliki pertumbuhan ekonomi yang cukup stabil, Indonesia bisa melirik Polandia sebagai salah satu mitra kerjasama ekonomi utama di Eropa.
Di bulan September, giliran koresponden CNN Indonesia Eva Yunizar yang berkesempatan menjelajah negeri yang pernah hilang dari peta Eropa, Polandia.
Perjalanan tim CNN Indonesia Go There pun berlanjut hingga ke jiran Polandia, Republik Ceko, dan ibu kotanya yang cantik, Praha.
Keindahan dan kecantikan kota Praha memang memukau mata.
Namun di balik keindahan itu ada sejumlah kisah mahasiswa Indonesia yang harus terombang-ambing dan sempat tidak memiliki status kewarganegaraan selama puluhan tahun.
Kita menyebut mereka sebagai eksil.
Pertemuan singkat dengan para eksil Indonesia di Praha membuka mata.
Ada anak-anak bangsa yang tercecer di belahan benua lain.
Mengaku tak memiliki kepentingan politik.
Namun jalan hidup para mahasiswa ikatan dinas ini berubah karena pergantian percaturan politik.
Selama berpuluh tahun, para eksil ini menyimpan kerinduan pada nusa dan bangsa yang sama, Indonesia.
Tanah airku Indonesia.
Negeri elok amat ku cinta.
CNN.
Goder juga mengajak Anda membuka mata.
Bahwa duta-duta negara terus mengharumkan nama bangsa.
Tengoklah saat sejumlah penyanyi Indonesia sukses memukau publik Polandia dalam konser bersama musisi dunia David Foster.
Umat Muslim di Pulau Jeju.
Jumlahnya tidak terlalu banyak.
Bisa dikatakan antara 1.000 sampai dengan 1.500 orang.
Dan ini pun didominasi oleh imigran termasuk dari Indonesia.
Nah, saya berkesempatan bertemu dengan salah satu tokoh Muslim di Jeju.
Dan ia menceritakan bagaimana memaknai hari raya di negara yang bukan negara mayoritas Muslim.
CNN Go There juga mengajak pemirsa menjadi saksi atas beragam peristiwa dan fakta di seluruh penjuru dunia.
Dari potret Muslim di Jeju, Korea Selatan.
Hingga nasib ratusan calon jemaah haji asal Indonesia yang tertipu sindikat maklar haji dan akhirnya terjerat aturan imigrasi di Filipina.
Jadi kita harus menunggu sampai besok agar proses ini segera selesai.
Kami pergi ke sana, ke sebuah tempat, ke sebuah negara, untuk mendapatkan sebuah kisah, sebuah peristiwa, dan juga melihat keragaman budaya yang ada.
Kami masih akan kembali dari dapur redaksi CNN Indonesia. Tetaplah bersama kami di program spesial 1 Tahun CNN Indonesia.
Selamat ulang tahun Transmedia yang ke-15.
Dan selamat ulang tahun CNN Indonesia. Semoga semakin dapat menyajikan berita berkualitas dan terpercaya.
Semoga bisa membuat Indonesia menjadi lebih baik dengan berita-berita yang proporsional ke depannya. On the wall.
di dapur dengan semua ide ide tentang apa yang ingin kita lakukan tapi hal hal yang kita lakukan pada awal kita harus mengetahui apa yang akan terjadi di channel ini

dan dari situ kita membuat channel ini dengan nilai utama channel itu
dan nilai utama channel itu ada di awal awal channel channel itu sebelum channel itu dibuka di awal pelanggan dan sekarang
Ideas, but crucially, you have to remain absolutely constant when it comes to your core values, which are at the very heart of the DNA of CNN Indonesia, which is fair, transparent, honest, balanced, independent journalism. Perjalanan kami CNN Indonesia masih panjang. Banyak pujian, banyak juga kritik yang kami terima. Kami rangkum sebagiannya.
Kita dengarkan bersama. Memantau informasi sekaligus menjadi sumber berita adalah.

Masyarakat Polda Metro Jaya sejak 28 April 2016 membuatnya tak asing dengan media dan arus informasi yang berkelindan.
Di dalamnya. Itu pula yang membuat Kombes Awi yang kini menjabat Kepala Bagian Mitra Biro Penerangan Masyarakat Divisi.
Humas Polri senantiasa memperbarui informasi, termasuk melalui laman CNN Indonesia. CNN memang televisi.
Pemberitaan yang luar biasa ya. Sebagai pendatang baru, tentunya dengan adanya CNN Indonesia ini bisa membawa pemberitaan-pemberitaan tentang Indonesia tentunya yang positif-positif ya ke dunia luar sana, sehingga.
Masyarakat global bisa mengetahui Indonesia yang sebenar-benarnya. Lain Awi, lain.
mengapa seorang penonton harus menonton cnn indonesia
Sejak satu tahun lalu. Ketertarikannya pun bermula dari kebutuhannya pada informasi.
Seputar dunia bisnis, khususnya yang terkait surat utang. Dan itu cukup menarik karena kalau kita lihat ulasannya juga cukup dalam. Beberapa narasumber yang diundang.
Juga sangat relatif dengan apa yang ingin disampaikan oleh CNN Indonesia. Sehingga secara keseluruhan memang cukup mewakili ya dari sisi analis juga, dari sisi pasar seperti apa. Cuman kalau kita lihat
Beberapa di antaranya ada kadang-kadang temanya agak ketinggalan. Jadi yang sedang happening di pasar surat utang apa, yang disampaikan mungkin agak ketinggalan 1 atau 2 hari sebelumnya. Jadi, Seiring perkembangan teknologi informasi,
Kini tayangan CNN Indonesia dapat dinikmati melalui sejumlah platform, mulai dari
Berlangganan, siaran digital, hingga channel YouTube. Animo pemirsa salah satunya terlihat.
Dari pertambahan subscriber YouTube CNN Indonesia dalam setahun terakhir. Dari 3.000 di kuartal awal tahun 2016, melonjak menjadi 65.000 subscriber hingga pertengahan Desember 2016.
Masukan informasi, apresiasi, hingga.
Dari pemirsa setia CNN Indonesia. CNN kami harapkan semakin terpercaya, semakin dicintai oleh masyarakat, dan sebagai
TV berita di Indonesia semoga semakin jaya.
Dengan bertambahnya usia, kita harapkan bahwa CNN Indonesia mampu lebih tajam lagi.
Lagi, bisa lebih mempresentasikan apa yang ada di market saat ini. Kami senantiasa berupaya untuk sempurna, tapi dalam prosesnya tidak sedikit juga terjadi hal-hal yang jenaka. Saya akan kembali, tetaplah bersama kami di program spesial 1 Tahun CNN Indonesia. Acara 4 Desember adalah acara yang bisa dibilang acara yang terbebas. Dalam Insight kali ini bersama saya Lupa. Sementara.
Untuk Panglima TNI ya tetap Jenderal. Hi, I'm Steven Ciobo, Australia's Minister for Trade, Tourism and
tetapi itu akan berubah sepanjang waktu
Congratulations on a great Kepada CNN Indonesia dan Transmedia yang ke-15. Semoga
Memberikan berita-berita yang aktual.
Untuk menghadirkan sebuah informasi, sebuah berita tepat.
Di depan Anda ataupun secara langsung membutuhkan sebuah rantai produksi.
Produksi yang tidak mudah. Mulai dari perencanaan hingga akhirnya.
Bisa ditayangkan kepada Anda, ada sebuah rantai produksi yang memang harus kami lalui. Seperti apa ilustrasinya?
Kami hadirkan informasinya untuk Anda. Fitri, Fitri, stream 4, stream 4. CNN Indonesia.
Dari dua rekan saya, Reinhard Sirait tadi di Silang Monas.
Kemudian Istiarto Sigit dari Bundaran Patung Kuda. Yang perlu diapresiasi dari mereka ini.
Adalah mereka tetap mengadakan atau menjalankan ibadah sholat di
Tengah guyuran hujan yang begitu cukup deras.
Peserta dari aksi 2 Desember yang tadinya memadati kawasan.
Sudah mulai terurai. Putus-putus, Mas Amri. Ya udah, aku bawa ke SNG aja ya. CNN Indonesia Breaking News. Terima kasih Anda masih.
dengan membuat pembuatan yang selalu
Namun mereka mulai kembali ke Masjid Istiqlal. Sekian dulu Breaking News CNN Indonesia kali ini. CNN Indonesia Breaking News. Tapi tidak semuanya berjalan mulus. Seperti tadi Anda barusan saksikan.
Kadang yang namanya slip tongue itu juga sering terjadi. Ada juga.
Terkadang sesuatu yang menjengkelkan atau tidak sedikit juga kita harus menahan tertawa, tapi ya kita harus.
Mendelivery informasi tersebut secara layak dan kredibel.
Kredibel ke hadapan Anda. Saya akan berikan kepada Anda beberapa blooper.
tetapi anda harus selalu membuat pembuatan
Persyaratan itu juga memang.
anda harus tetap berjalan lancar
Hukum yang berlaku jika massa beraksi tidak sesuai aturan. Sementara untuk Panglima TNI ya tetap.
Genre CNN. Di layar kaca tidak cukup hanya seorang anchor yang mumpuni, tapi juga perlu.
Ditunjang dengan penampilan.
Peran yang penting. Kita lihat sejenak, seperti apa aktivitas tim stylist.
Termasuk wardrobe dan juga makeup di CNN Indonesia. Selamat sore, CNN Indonesia Prime kembali hadir dengan

Dengan 6 hari beruntun naik lebih dari 6%. Itulah fokus dialog utama kami malam hari ini. Bersama saya.
Indra Maulana, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News. News anchor atau pembaca berita adalah jurnalis yang

Mulai dari memahami redaksional berita yang akan disampaikan. Namun di luar itu, sebagai media yang mengedepankan audio dan visual, tampilan seorang news anchor juga tak boleh.
Luput diperhatikan. Memang karakter anchor bermacam-macam. Di CNN ada 26 anchor, di mana kami harus menganalisa karakter dari tiap anchor tersebut. Kita harus berkomunikasi dengan para pemangku program. Dari tiap anchor ada concern yang mereka ingin mereka improve. Juga kita menampilkan apa yang terbaik dari

Membuat mereka tampil lebih percaya diri untuk terlihat lebih maksimal. Untuk styling di broadcast itu agak berbeda, apalagi ini untuk TV berita.

Vito Dino Ginting. Saya Eva Yunizar, sampai jumpa. Kami masih akan kembali dan saya akan mengajak.
yang kini menjabat kepala bagian mitra biro penerangan masyarakat
Bisa terus berkiprah dalam mengelola informasi melalui media dengan harapan informasi.
Itu bisa memberikan support dalam upaya pembangunan. Masih dari Newsroom CNN Indonesia.

Menyebutnya chef karena dari tangan mereka lah kemudian berita tersebut.
tentunya dengan adanya cnn indonesia ini
Sebelah rekan saya, seorang produser, Mas Gambon. Halo, apa kabar Mas Gambon? Saya ganggu sebentar. Ya, nggak apa-apa. Sedang deadline nggak? Lumayan, lumayan. Lumayan, tapi harus saya ganggu sebentar. Ini rundown. Yap, Kalau saya sudah tahu rundown. Tapi pemirsa tuh nggak tahu apa sih sebenarnya rundown dan fungsinya.

Minggu ini mau main apa, setelah itu kita akan masukkan naskah yang sudah kita buat, nggak akan cuma di Word atau di kertas biasa aja, kita akan masukkan dalam sistem yang namanya kita punya.
iNews. Jadi di iNews ini semua sistemnya sudah terintegrated dengan sedemikian rupa. Kita akan mengejawantahkan apa yang
lain awi lain lagi dengan pemerhati pergerakan surat hutang
Dan akan nyambung dengan sistem yang terintegrasi di bawah di studio.
Mas Gambon, kalau untuk mingguan memang iya, tapi kan CNN itu hitohnya adalah breaking news. Iya, betul. Kalau rundown seperti ini kepake nggak sih kalau
Sedang breaking news, misalnya ada suatu momentum yang harus.
Kita kejar tetap berdasarkan rundown. Karena kita punya SNB kan, jadi setiap SNB itu kita punya masing-masing rundown ada jam.
pada informasi seputar dunia bisnis

Editorial ya. Di CNN Indonesia kita punya SNB yang cukup ketat untuk
karena kalau kita lihat ulasannya juga cukup dalam
Bisa kita pakai. Mas Gambon, yang paling memakan ataupun juga
Menyita waktu ketika menulis rundown itu apa sih yang paling sulit gitu untuk menghadirkan produk apa? Kalau saya dan tim sekarang megang teknis ya, jadi karena ini mingguan juga kita ingin menampilkan yang terbaik. Ada sedikit grafis yang mungkin berbeda dengan program-program daily. Jadi ada program detail-detail grafis yang harus kita pesan ke bagian grafis. Tapi CNN.
Indonesia emang kaya akan grafis. Betul sekali. Kalau mau lihat langsung, saya Mau ke sana nih. Mas Umar mau ke sana? Saya ikut ke sana, kita akan ke tim grafis. Pesen grafisnya ya. Mas Tombak. Ya gimana? Halo Mas Tombak. Ya, yang kemarin pesanan buat Tech News yang rumah anti gempa ini ya? Ini lagi dikerjain nih, tapi kita lagi finishing dikit supaya kelihatan lebih real, supaya kita masukin simulasi gempanya juga. Finishingnya di sini atau di? Kita di sini, habis dari sini nanti kita coba di studio. Setelah studionya udah ready, kita akan live. Aku ke sini dulu kalau dia. Bisa dilanjutin mungkin ya? Oh ya. Sama kamera ngobrol. Berarti aku pinjam Mas Tombaknya dulu. Sama Mas Tombak, headnya grafis.

Ombak, CNN Indonesia juga terkenal loh dengan teknologi-teknologi grafis.
Biasa ya. Bahkan saya pernah juga itu dapat grafis yang saya suka banget pokoknya. Jadi bisa keluar dari layar gitu ya. Tapi sebenarnya bagaimana sih tim grafis ini untuk dari mulai dapat order dari tim production ataupun tim pengolah berita lah ya di CNN Indonesia sehingga akhirnya.

Bikinnya gitu kan. Akhirnya kita setelah produser ngasih skrip, kita akan mencoba memvisualisasikan di komputer grafik kita gitu kan. Kemudian setelah kita simulasikan, kemudian kita balik lagi ke produser, kita diskusi. Nah,
Setelah itu, setelah semuanya ready, kita koordinasi sama teman-teman studio, langsung kita live. Jadi sebelum hostnya juga.
Masuk ke studio, kita briefing sebentar, begini, begini, begini, kemudian habis itu kita live. Kemudian juga Mas Omak, saya ingin tahu apa sih teknologi paling keren yang dimiliki oleh tim grafis CNN Indonesia yang nggak

mulai dari tv berlangganan siaran digital hingga channel youtube

Bau grafis, nanti saya akan bawa Anda ke seni yang lain. Ada seni musik, kemudian juga seni tarik suara yang juga talentnya dimiliki oleh
Orang-orang CNN Indonesia. Tetaplah bersama kami di program spesial 1 tahun.
Selamat ulang tahun kepada Transmedia yang ke-15 dan kemudian kepada CNN Indonesia.
Yang maju terus untuk Indonesia, semoga bisa.
Membuat Indonesia menjadi lebih baik dengan berita-berita yang proporsional ke depannya. Hi, I'm Steven Ciobo, Australia's Minister.
Minister for Trade, Tourism and Investment. Just want to say happy first anniversary to CNN Indonesia.

Pressure, deadline, breaking news, tapi ada juga loh di sini di newsroom kita yang kita sebut too cool To be true. To be true. Kalau di sini saya di CNN ini bawaan passion kali ya. Karena kalau kita
dan sebagai tv berita di indonesia semoga semakin jaya
Membantu mereka yang pasti, membantu mereka Memberikan fakta yang pasti. memberikan fakta ya. mereka, Datanya seperti apa. Saya menganggap bahwa jurnalistik itu adalah ilmu yang juga penuh dengan seni. Iya. Karena ketika kita memilih angle dalam sebuah berita itu adalah kemampuan seni kita. Ada Estetikanya sebenarnya. Iya. Jadi Anda percaya dengan itu? ketika membuat Laporan, apalagi ketika membuat paket, gimana
cnn indonesia mampu lebih tajam lagi

Ke rundown, misalnya kita bagi dalam segmentasi. Untuk program 1 jam itu ada berapa segmen? Pertama itu dulu. Kemudian segmen 1 kita mau isi dengan apa? Apa
Berita topik utama atau berita yang sangat panas sekali yang terjadi hari yang kita mau siarkan gitu, atau berita yang paling hits lah gitu kita katakan untuk hari ini itu apa? Main musik, main seni juga, tapi ternyata juga ngurusin sesuatu yang sifatnya tetap ada tanggung jawab ya, karena kita jurnalistik pasti punya tanggung jawab. Tidak bisa dipungkiri ternyata ada darah seninya, walaupun masih sedikit, tetapi ada darah seninya untuk membuat warna, untuk membuat.
Suara yang bagus untuk membuat satu alunan nada yang bisa dinikmati, tapi itu kita tuangkan ke dalam program. Terima kasih, saya terhibur dan rata-rata kita sangat senang ya kalau dengar ada yang nyanyi di sini. Jadi breaking news yang menjadi roh dari setiap TV berita itu terasa lebih.
Smooth gitu ya. Kita tetap berargumentasi, kita tetap kadang-kadang juga adu argumentasinya dengan nada tinggi, tone-nya tinggi. Tapi setelah itu kita
Bisa berbaur lagi dengan musik seperti di sini atau kita bisa ya hangout bareng. Itu hal-hal yang memang harusnya diperkaya lagi di televisi ataupun juga di media massa. CNN Indonesia memang baru 1 tahun, masih.
Belia. Tapi jangan lupa, di usia ini adalah usia golden age. Ini merupakan titik krusial ke mana CNN Indonesia akan dibawa. Ketika kami
Bisa mendapat kritik Anda, artinya kami mendapat perhatian Anda. Ketika kami mendapat masukan dari Anda, maka kami siap bertumbuh menjadi televisi yang bersaing.